Kita beralih ke informasi lain, di Bandung ada perpustakaan asyik yang bisa dijadikan alternatif menambah pengetahuan.
Berkonsep sebagai library cafe, pengunjung dapat membaca buku atau berdiskusi sambil menikmati makanan dan minuman.
Salah satu tempat yang memadukan kafe dan perpustakaan adalah Little Wings Cafe and Library.
Kafe ini terletak di Jalan Cigadung Raya Barat, Kota Bandung.
Nama Little Wings terinspirasi dari sebuah judul lagu.
Sebelumnya, bangunan ini merupakan galeri seni yang pada 2013 oleh pemiliknya diubah menjadi kafe.
Ide perpaduan kafe dan perpustakaan ini berawal dari banyaknya koleksi buku-buku pemilik tempat ini.
Intinya sih mula-mula karena saya punya banyak buku di rumah, terus udah nggak ada lemari, saya pindahin ke sini.
Nah, terus mula-mula kita cuma jual beli buku sebenarnya, jual beli buku bekas, tukar, ada yang beli terus boleh kembaliin.
Nah, setelah itu.
Mulai ada yang usulin ada makanan gitu, barulah kita jadi kafe.
Dekor vintage furnitur dan interior di tempat ini yang berunsur kayu menghadirkan suasana berasa seperti di rumah.
Sebagian besar dari pengunjung yang datang adalah perempuan.
Mereka mengaku tertarik datang karena tempatnya yang berkesan. Mandi.
Baru pertama kali sih Mas kebetulan.
Tahu tempat ini dari mana?
Dari teman saya, kebetulan satu kampus juga.

Tertarik untuk datang ke sini?
Pertama sih dia bilang makanannya enak, tempatnya bagus, juga di sini ada buat buku-buku bacaan gitu.
Kafe yang buka dari siang hingga malam hari ini memajang kurang lebih 1.000 buku.
Little Wings memiliki buku dari berbagai genre, namun kebanyakan bergenre psikologi, politik, komik, dan misteri.
Buku-buku di sini dapat dipinjam dengan sistem keanggotaan.

Menu di Little Wings cukup simpel, namun cocok dijadikan teman baca dengan harga yang bervariasi.

Bagi Anda yang ingin mencari suasana yang tenang atau sepi untuk membaca buku ataupun mencari inspirasi.
bagi anda yang ingin mencari suasana yang tenang atau sepi untuk membaca buku ataupun mencari inspirasi
sambil menyeruput sephangkir teh atau kopi
Pas. Namun ini bukanlah satu-satunya yang ada di Bandung.
tempat ini sangat pas namun ini bukanlah satu satunya yang ada di bandung
Tempat lainnya yang bisa dikunjungi untuk menambah pengetahuan adalah Zoe Library.
ZOE merupakan akronim dari Zone of Education atau Zona Edukasi.
Tempat ini beralamat di Jalan Pagar Gunung di Pati Ukur.
Sama seperti Little Wings, untuk bisa meminjam buku di sini harus mendaftar jadi anggota.
Dari mahasiswa, anak sekolah, sampai ibu-ibu.
Kalau misalnya mau pinjam buku ke sini gimana mekanismenya?
Kalau mau pinjam itu harus member, gitu, biaya pendaftarannya 80.000.
Jadi member itu 80.000 itu 30 buat pendaftaran, 50.000-nya buat jaminan.
Tempat ini terbagi menjadi dua bagian, di mana di halamannya terdapat meja dan kursi seperti suasana kafe.
Sedangkan di ruangan dalam adalah tempat buku-buku yang berjajar rapi.
Buku yang disajikan pun lengkap, mulai dari komik, novel, majalah, buku non-fiksi, dan lainnya.